Sebelumnya sidang kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Kembali dilanjutkan pada Senin kemarin.
Pada sidang ke-10 itu, jaksa penuntut umum ini menghadirkan sejumlah saksi ahli.
Ya, pada kesempatan ini tim penasihat hukum Ahok meragukan independensi kesaksian ahli.
Saksi ahli Amin Suma karena dianggap berafiliasi dengan MUI.
Pada sidang kali ini ada 4 saksi ahli yang dihadirkan jaksa penuntut umum.
Dari empat saksi ahli, hanya dua yang hadir, yakni Muhammad Amin Suma sebagai saksi ahli agama.
Dan Profesor Mahyuni sebagai saksi ahli bahasa.
Salah satu saksi, yakni Muhammad Amin Suma, merupakan guru besar ilmu agama dan dosen.
Di Universitas Islam Negeri Syarif Hidayatullah, Jakarta.
Amin juga merangkap sebagai Wakil Ketua Komisi Fatwa MUI. Oh bukan, tafsirnya saya berkali-kali nyatakan terletak pada kata-kata dibohongi dan dibodohi pakai Al-Maidah 51, itu saja kuncinya.
Saksi ahli Amin Suma dianggap berafiliasi ke MUI, karena itu kuasa hukum Basuki Cahayapurnama.
Meragukan independensi saksi.
Ini melanggar KUHP, jadi bukan pertentangan secara pribadi dengan organisasi MUI.
Apa benar saksi ahli pidana Abdul Khair Ramadan itu merupakan pengurus MUI juga, Pak?
Saya tidak tahu.
Oh, saya tidak tahu, nanti lihat.
Di pidana tidak ada istilah terafiliasi ya.
Terserah, pokoknya yang penting dia independen gitu.
ya makanya dia merangkap
Negara, dia bisa memberikan keterangan.
Memiliki keahlian di bidang itu. Iya. Oke.
Sementara saksi ahli bahasa menyampaikan pendapatnya terkait ucapan Basuki Tjahaja Purnama.
Yang dianggap sebagai penistaan agama.
Sangat, sangat. Pilihan katanya sudah penistaan.
Siapa pun yang berbicara mengatakan bohong itu satu kata yang bermakna sudah negatif kan.
Yang tentu pilihan kata itu akan dikaitkan dengan situasi sosial, situasi lingkungan di mana itu dikatakan.
Sedangkan dua saksi ahli.
Pidana yakni Muzakir dan Abdul Khair Ramadan tidak menghadiri sidang.
Pada sidang sebelumnya, JPU juga menghadirkan dua saksi ahli.
Salah satunya adalah Hamdan Rashid yang ditolak kesaksiannya oleh tim kuasa hukum Ahok karena diduga tidak independen.
Hamdan Rashid adalah anggota Komisi Fatwa Majelis Ulama Indonesia.